Kita awali informasi After 10 kali ini dari Basuki Cahayapurnama atau Ahok.
Yang pada Selasa pagi tiba di Mabes Polri untuk menjalani pemeriksaan pertama.
Dengan status tersangka kasus penodaan agama.
Ya, Ahok datang di Mabes Polri pada pukul 8.30 waktu Indonesia Barat.
Dengan didampingi tim hukum yang mewakili empat partai pendukung.
Pemeriksaan ini dilakukan untuk mengambil dan menyempurnakan penyelidikan.
Yang telah dilakukan sebelumnya.
Kapolri Tito Karnavian pekan lalu menyatakan penyidik Polri akan segera menyelesaikan.
Penyidikan kasus dugaan penodaan agama oleh Ahok.
Agar berkasnya bisa segera diserahkan ke kejaksaan.
Jaminan Kapolri ini menjawab desakan sejumlah ormas yang mendesak Ahok untuk ditahan.
Meskipun polisi punya alasan yang cukup untuk tidak menahan Ahok.
Pak Ahok didampingi oleh tim hukum.
Partai pendukung dan ditambah satu lagi.
Dari P3 kita tahu kan P3 ada dua.
Dari Pak Ian Farid.